Sebanyak 50 pemudik asal Desa Besuki dan Desa Lumbir, Kecamatan Lumbir, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, akhirnya
di sana makan sehari nggak cukup tiga puluh lima puluh
Merupakan perantau yang bekerja di kota zona merah seperti Jakarta, Bandung, Bali, Sulawesi, dan kota besar lainnya di Indonesia.
Hingga Minggu sore, kondisi kesehatan warga selama menghuni karantina dinyatakan sehat.
Tim medis terus melakukan pemeriksaan dan memantau kondisi mereka selama menjalani karantina.
Seorang warga di Kabupaten Gunung Kidul, Yogyakarta,
Merelakan rumahnya digunakan sebagai tempat isolasi mandiri.
Bagi pemudik maupun.
Orang dalam pemantauan selama pandemi virus corona.
Bahkan, Ngadiem selaku pemilik rumah.
Sudah menyediakan sebagian peralatan tidur dan masak seadanya untuk keperluan sehari-hari.
Sementara itu, pemerintah desa berencana menambah fasilitas rumah.
Dan terus melakukan sosialisasi kepada perantau untuk tidak mudik ke kampung halaman.
Tim Liputan CNN Indonesia.